Hakim Pengadilan Negeri Jambi menghukum Rudiantara.
Sopir truk batubara asal Sumatera Selatan.
Karena membawa truk melebihi tonase di jalan Kota Jambi.
Hakim menganggap Rudiantara terbukti melanggar peraturan daerah Kota Jambi.
Nomor 4 Tahun 2017.
Tentang penyelenggaraan lalu lintas dan angkutan jalan di Kota Jambi.
Pasal 22 aturan tersebut mengatur.
Setiap kendaraan barang dilarang menggunakan jalan yang tidak sesuai dengan kelas.
Daya dukung, serta tidak sesuai dengan muatan sumbu terberat yang diizinkan bagi jalan tersebut.
Hakim pun menjatuhkan vonis berupa denda sebesar 30 juta rupiah.
Apabila tidak sanggup membayar, diganti kurungan penjara selama 2
Bulan. Melanggar ketentuan setiap.
Kendaraan angkutan barang yang dilarang menggunakan jalan yang tidak sesuai dengan kelas.
Daya dukung serta tidak sesuai dengan muatan sumbu terberat, menjatuhkan pidana berupa.
Denda kepada.
Terdakwa tersebut. Oleh karena itu, dengan
Pidana denda sejumlah 30 juta rupiah.
Dengan ketentuan apabila terdakwa tidak dapat membayar.
Maka diganti dengan pidana kurungan selama 2 bulan.
Rudiantara mengaku menerima putusan hakim membayar denda.
Putusan tersebut sudah sesuai kesalahannya.
Karena mengantuk, dia tanpa sadar mengemudikan truk melintasi jalan.
Yang tidak sesuai aturan.
Seharusnya truk batubara tidak boleh masuk kota Jambi.
Agar tidak dipenjara, Rudiantara terpaksa meminjam uang ke tetangga
Untuk membayar denda.
Jadi abang bayar nih.
Abang minjam duit ya?
Ngutang dengan siapa, Bang?
Tetangga-tetangga sana lah.
Kota, bukan disengaja, bukan mencari jalan pintas.
Memang salah jalan nian, bawaan dak sadar ngantuk itu.
Abang mengakui ini ya.
Itu salah berarti.
Kenapa Bang milih membayar denda?
Nggak mau di penjara.
Kasubsi Penuntutan Kajari Jambi Aryono menyatakan.
Putusan hakim sesuai tuntutan jaksa.
Tuntutan itu lebih rendah dari denda tertinggi di peraturan daerah.
Sebesar 50 juta rupiah atau kurungan selama 6 bulan.
Selain itu, menurutnya Rudiantara sendiri yang menyanggupi.
Membayar denda 30 juta rupiah.
Sudah kami ambil pertimbangan.
Yaitu hal-hal yang meringankan dan yang memberatkan.
Karena dalam perda ini.
Denda maksimal itu adalah 50 juta.
Atau menjalani pidana kurungan selama 6 bulan.
Jadi kami mengambil sikap dalam tuntutan kami.
Sesuai dengan keterangan dari terdakwa.
Dan juga berdasarkan aturan perda yang berlaku.
Yang menjerat terhadap terdakwa tersebut.
Kebetulan terdakwa kan dalam persidangan tadi mengatakan.
Buat dia siap langsung bayar.
Sekarang lagi diproses dalam pelaksanaan eksekusinya.
Membayar denda tersebut.
Usai menjalani sidang, Rudiantara langsung membayar denda.
Melalui Bendahara Kejaksaan Negeri Jambi.
Pada 26 Januari lalu,
Warga melapor ke Satuan Polisi Pamong Praja Kota Jambi.
Tentang truk bermuatan 14,5 ton batubara.
Yang dikemudikan Rudiantara.
Truk tersebut terperosok di parit.
Di kawasan jalan utama Kota Jambi.
Selain menyalahi aturan jalan,
Truk juga merusak parit.
Arpen Kennedy, Kota Jambi, Jambi.